Dan kita beralih ke informasi lainnya, viral aksi Mario Dandy tersangka kasus penganiayaan terhadap David Ozora.
Dengan bebas melepas dan juga memasang kembali borgol kabel T saat pelimpahan dirinya ke kejaksaan pada Jumat kemarin.
Dalam video yang terekam kamera wartawan maksud kami, Mario Dandy terlihat kembali memasang kembali borgolnya. Inilah gambar Mario Dandy yang belum memakai baju tahanan Oranje di rumah tahanan Polda Metro Jaya sebelum proses penyerahan dirinya kepada pihak kejaksaan pada Jumat siang. Melihat adanya kehadiran wartawan, Mario langsung memakai kembali borgol kabel tis di tangannya.
Mario Dandy. Meski demikian, melansir cnnindonesia.com, Polda Metro Jaya mengaku video tersebut adalah hasil editan.
Dan melansir cnnindonesia.com, Polda Metro Jaya menyebut video Mario Dandy yang masang borgol berupa kabel tis adalah hasil editan.
Hal tersebut diungkapkan Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Polisi Truno Yudo Wisnu Andiko.
Trunoyudo menjelaskan video yang beredar itu adalah dua peristiwa yang berbeda.
Yang digabungkan dalam satu frame.
Lebih lanjut, ia menjelaskan kejadian sebenarnya.
Mario memasang kabel tis usai proses administrasi penyerahan berkas ke penyidik.
Polisi langsung mengenakan baju tahanan berwarna oranye ke Mario dan memasangkan kabel tis kepadanya.